Berdasarkan hasil pemeriksaan keempat tersangka.
Menurut perannya masing-masing.
Penyidik menerapkan pasal 345.
Subsidiar pasal 338.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Penjara seumur hidup.
Atau penjara selama-lamanya 20 tahun.